Aksi saling kejar dan lempar batu antara puluhan supporter Persebaya dengan warga terjadi di wilayah Poluan.
Kecamatan Srengat, Kabupaten Blitar pada Selasa malam.
Kedua kubu diduga salah paham hingga terjadi gesekan.
Bahkan sebuah sepeda motor turut menjadi sasaran amukan massa.
Kapolres Blitar Kota AKBP Leonard M. Sinambela yang dikonfirmasi.
Membenarkan insiden ini.
Namun pihaknya telah melakukan langkah pengamanan dengan mengevakuasi puluhan supporter bonek keluar wilayah Blitar.
Insidennya seperti ini, mereka jalan kaki ketemu warga juga.
Akhirnya selisih paham, teriak-teriak atau kejar-kejaran.
Tapi tidak ada korban, ya, tidak ada, ini hanya selisih paham sedikit.
Dan ini sudah ditangani oleh Polres maupun Polsek.
Polisi bersama TNI Angkatan Darat.
Mengevakuasi ratusan supporter Persebaya di stasiun Kota Blitar menuju daerah asal.
Menggunakan 17 truk TNI Batalion 511.
Situasi yang sempat mencekam mulai berangsur normal dan kondusif.
Meski demikian, polisi masih melakukan penjagaan di sejumlah titik.
Sebelumnya laga antara Persebaya dan Arema diwarnai bentrok antar supporter.
Di luar Stadion Suparyadi, Kota Blitar pada Selasa sore.
Sejumlah supporter bertemu di pertigaan Jalan Kalibrantas atau sekitar 1,5 km dari
Mereka terlibat aksi saling lempar.
Akibatnya dua orang terluka dan dirawat di rumah sakit.
Sementara 4 sepeda motor rusak berat akibat dibakar.
Yosibio Novianto, Blitar, Jawa Timur.